Gerbang tol Suramadu merupakan lokasi yang kerap dipadati kendaraan ketika hari raya tiba.
Penyebabnya adalah tradisi toron yang dilakukan oleh warga Madura.
Toron artinya turun atau pulang kampung.
Momentum Hari Raya Idul Adha dimanfaatkan warga Madura untuk berkumpul dengan keluarga.
Tradisi toron atau pulang kampung dilakukan warga perantauan agar bisa merayakan Idul Adha bersama keluarga.
Biasanya warga melakukan toron setelah salat Id atau satu hari sebelum hari raya.
Diperkirakan arus balik akan terjadi Senin sore hingga Selasa pagi karena besok warga harus kembali bekerja.